Sip lah, pandai kali kau.
Dari cara memandang abang, dari tindak tanduknya tergetar setiap abang pandang.
Taruhan. Ibarat jambu, ini jambu matang. Culu dikit, puter dikit, begitu abang.
Kulihat bulan tersembunyi di balik kerlingan.
Sadarkah Tuan, kau ditatap insan.
Iya, Bu, dele lah.
Saya sengaja membawa Pak Burhan ini ke sini.
Tak lain adalah beliau ingin langsung mencari calon sekretarisnya.
Maklumlah, orang yang begitu banyak perusahaan.
Sebegitu banyak proyek tentu.
Harus berhati-hati mencari mitra kerja.
Begitu kan.
Syllable.
Dan salah satu kiat beliau.
Nah, ini kiat para manajer terpercaya.
Beliau tidak melulu mengadakan hubungan fungsional dengan bawahannya.
Tapi di samping itu pula, beliau melakukan pendekatan personal.
Dia pasti tahu. Semua ini banyak dampak positif.
Demi kelancaran kerja.
Begitu, Pak Burhan?
Apa yang seperti tadi?
Itulah yang sering dikatakan Pak Burhan kepada saya.
Delela sebagai mahasiswi calon sekretaris di proyek yang akan dibuka Pak Burhan.
Sebenarnya saya ini mau ditempatkan di usaha yang mana?

tapi saya ingin menjawab pak
Kalau boleh saya bertanya.
Tentu nanti Pak Burhan akan menjelaskan terperinci.
Sudah Bapak lihat sendiri mitra kerja Anda, kan?
Pak Burhan, saya pasti inilah orang yang Bapak cari.
Pinter, luwes, cekatan dalam mengatasi sendiri keadaan.
Ya, memang begitu, Bu.
Begini, Pak Burhan.
Tadinya Dek Lela ini kerja di perusahaan teman saya.
Tapi karena teman saya gulung tikar.
Maka Delela ini terpaksa ikutan-ikutan nganggur.
Iya, Pak. Padahal Lela lah satu-satunya tulang punggung kami.
Sejak ayahnya tiada.

Lela lah yang mencari nafkah untuk saya dan adiknya.
Adiknya juga kuliah.
Duh, Pak, apa mau dikata?
Andai saja ibu.
Biarkan ibu bicara, Lela. Tapi Bu,
Cukup, Bu, cukup.
Saya kira cukup, Pak.
Jelaskan kalau Delilah.
Ini pribadinya penuh tantangan.
Dan terikat tanggung jawab.
Bapak sudah bisa menilainya.
Mau bicara, Pak?
Begini deh, Lela.
Kalau besok adik tidak kuliah.
Bagaimana kalau kita jalan-jalan?
Jangan salah mengerti, Dela.
Jalan-jalan ini masuk Pak Burhan.
Biasa, istilah orang bisnis.
Maksudnya bisa meeting menemui para pejabat pemerintah.
Apa sajalah dalam rangka memburu proyek.
Ini artinya Pak Burhan telah melakukan observasi terhadap adik.
Beliau ingin mengetahui sejauh mana kemampuan adik sesungguhnya.
Begitu kan, Pak? Ya.
Nah, Lela, tunggu apa lagi?
Kamu pergi saja.
Pak, anak saya sudah terlatih kok, Pak.
Om, mudah-mudahan tembus.
Baiklah, Pak. Kalau begitu besok pagi-pagi saya akan pergi ke
Ah, tidak, Dik, tidak.
Ale tidak perlu ke kantor.
Adi di sini sajalah.
Biar Pak Buruhan besok menjemput.
Begitu kan, Pak? Ya.
Kalau begitu kami mohon diri dulu.
Maaf nih, mengganggu, Bu.
Biar Dek Lela jadi partner kerja Pak Burhan. Permisi.
Kau.
Cara memandang abang.
Dari tindak tanduk.
Tergetar setiap.
Ini jambu matang.
Abang tarik.
Abang kekyak, Bang.
Dan satu permintaanku.
Jangan bongkar rahasia persekongkolan kita pada Kak Minar.
Beres lah itu.
Dan satu lagi.
Banyak kali permintaan kau ini.
Lagi, Bang.
Jangan katakan kehadiranku di kota ini pada Kak Minal.
Siapa tuh, Lel?
Kayaknya om yang nyupir itu tetanggaku deh.
Tahu Fahmi kan?
Itu loh anak sos yang kuliah sambil kerja.
Apanya dia memang?
Nah, itu omnya.
Fahmi kerja di perusahaan Om itu.
Lela kakakku ada yang nawarin kerjaan.
Udah deh, masukin dulu motormu.
Mau terus nih.
Ah, mampir dulu.
Bener nggak tetanggamu itu yang nawarin kerjaan?
Jangan-jangan jadi gosip-gosip yang enggak-enggak lagi.
Bang, pergi dulu, Bang.
Dodo masih di dalam kan?
Biar saja dia berantem sama Mama.

ayo ajak suamudin
Kenapa jadi kacau begini?
Siapa bilang kami bermasa bodoh pada urusan sekolahmu?
Setiap kali ada undangan, papamu selalu hadir.
Kecuali sekarang ini.
Iya, kecuali sekarang.
Tapi justru sekarang Papa juga perlu datang, Mama.
Tapi papamu kan lagi ada urusan.
Makanya diwakili oleh Fahmi.
Baru sekarang papamu tidak bisa hadir.
Baru sekarang kan?
Iya, baru sekarang.
Tapi kenapa tidak mama saja?
Mama belum pernah kan?
Masya Allah, Do.
Mama kan sudah bilang.
Mama lagi ada keperluan.
Urusan setiap hari.
Dia bukan orang tua Dodo.
Hanya untuk sekali ini saja, Dok.
Nanti Fahmi juga akan melaporkan.
Hasil rapat orang tua murid itu kepada Mama.
Tidak ada masalah kan?
Ini akan jadi penyakit.
Ya, nanti mama dan papa akan keranjingan.
Enak di mama.
Mama tinggal melahirkan dan kasih makan.
Baik, tunggu sebentar.
Suara motor siapa itu?
Dunia semakin gaya nih rupanya.
Yang tua bertingkah.
Yang udah bengong.
Tambah cantik aja kamu, Non.
Abang mau ngurusin sekolah Dodo dulu.
Barusan kamu bilang gaek-gaek segala.
Emangnya om kamu ke mana?
Lagi ada urusan?
Urusannya mulai macem-macem.
Ntar lagi kamu juga dipecat.
Kamu tuh makin manis aja kalau sudah ngawur gitu.
Nggak percaya.
Kamu kan di kantor dijadikan ajudan pribadinya beliau.
Ada kabar buruk buat kamu.
Sedang mencari sekretaris yang pakai bra.
Ibu saya temui di yayasan itu.
Mama mau ngurusin Dodo apa tidak?
Kunci rumah itu ada di tangan saya kok.
Kurang ajar kamu, Dok.
Mama mau ngurusin Dodo apa tidak?
Kok sih lo mau apa?
Mau apa kamu, Dok?
Sekarang kamu pergi sama Fahmi.
Jangan macam-macam kau ya.
Lu udah berhenti sekolah.
mau jadi geladangan
Lambang sadar akan waktu.
Pemberian ini sebagai